Dua pasangan calon gubernur Jawa Timur Kamis pagi mulai melakoni kampanye perdana di Malang dan Lamongan.
Kofifa Indar Parawansa berjanji pada nelayan Lamongan akan mempertahankan alat tangkap cantrang.
Sementara Saifullah Yusuf berkampanye di Malang mengunjungi pondok pesantren.
Tiba di tempat pelelangan ikan TPI Brondong Lamongan pagi hari.
Kofifa Indar Parawansa langsung belusukan dan berbaur dengan ratusan nelayan termasuk ibu-ibu penyortir ikan.
Hasil tangkapan yang baru tiba dari laut.
Ia membagikan 1.500 kaos bergambar pasangan Khofifah Emil Dardak, Cagup nomor urut 1, yang diserbu ibu-ibu nelayan.
Pada kampanye perdananya, Khofifah berjanji akan mempertahankan alat tangkap cantrang, terutama ukuran 30 GT ke bawah.
Pasalnya, alat cantrang ukuran 30 GT ke bawah masih layak dipertahankan karena tidak merusak biota laut.
Jika alat tersebut dilarang, menurut Kofifah, dampaknya tidak hanya merugikan puluhan ribu nelayan.
Namun juga menghilangkan mata pencaharian 10.000 ibu-ibu yang selama ini bekerja sebagai penyortir ikan.
Jadi kalau mereka ini kan pada posisi 30 GT ke bawah.
Jadi yang sering kali diperbincangkan oleh Bu Susi itu yang ada posisi ada cantrang tapi 100 GT.
Sementara itu, calon gubernur nomor urut 2 Saifullah Yusuf atau Gus Ipul.
Mendatangi pondok pesantren Miftahul Huda yang berada di Desa Mojosari, Kecamatan Kepanjen, Kabupaten Malang.
Di sana ia bertemu pengasuh dan santri pondok pesantren.
Pertemuan dengan pengasuh pondok ini dilakukan secara
Tertutup selama kurang lebih 30 menit.
Gus Ipul juga menyempatkan untuk berziarah ke makam pendiri pesantren.
Kedatangan Gus Ipul ke Pondok Pesantren Miftahul Huda ini.
Guna meminta restu pengasuh pondok pesantren terkait pencalonannya dalam pertarungan pemilihan Gubernur Jawa Timur.
Selain itu, ia juga ingin menjaga suara pemilih di kalangan santri dan ulama.
Ya, kita kan selama ini terus bersama ulama.
Saya bisa seperti ini ya dibimbing para kiai, para pengasuh pesantren.
Nah, dalam rangka.
Pilgub tentu kita ingin memohon doa restu, ingin meminta masukan.
Judulnya ini saya dengan Mbak Putih dalam masa kampanye ini ingin banyak mendengar.
Sebelumnya, Saifullah Yusuf juga sudah melakukan beberapa agenda kampanyenya.
Dengan mendatangi salah satu UMKM dan buruh pabrik di wilayah Kota Malang.